CNN Indonesia menjadi pemenang Anugerah Jurnalistik Adinegoro 2021 untuk kategori televisi lewat berita investigasi berjudul Menghapus Mereka Yang Mati.
Liputan karya koresponden CNN Indonesia Miftah Farid bersama Aga Dipa dan Agus Soekarno ini terpilih sebagai pemenang Anugerah Jurnalistik Adi Negoro 2021 untuk kategori televisi. Waktu seakan.
Berita ini merupakan investigasi tim CNN Indonesia di Jawa Timur terkait ribuan korban COVID-19 yang tidak dicatatkan sebagai kematian pada gelombang COVID-19 Juni dan Juli 2021 lalu.
Sejumlah pihak menilai pengabaian ini adalah upaya sistematis untuk menyelamatkan muka pemerintah karena gagal mengendalikan pandemi dan nyawa rakyatnya.
Dalam berita ini, keluarga korban menuntut pemerintah jujur sebagai bentuk penghormatan pada mereka yang kehilangan nyawa.
Penghargaan Anugerah Adinegoro 2021 diumumkan melalui
Siaran TVRI di Jakarta pada Minggu malam.
Penghargaan ini akan diserahkan kepada pemenang di hadapan Presiden Joko Widodo pada puncak Hari Pers Nasional 9 Februari nanti di Kendari, Sulawesi Tenggara.
Pemenang tiap kategori akan mendapatkan hadiah uang, trofi, serta piagam penghargaan dari Persatuan Wartawan Indonesia atau PWI.
Indonesia sempat dianggap berhasil mengendalikan COVID-19.
Setelah mengalami gelombang kedua pada Juli 2020.
Namun data dan fakta di lapangan menunjukkan ada angka-angka kematian yang tidak diakui.
Untuk pertama kalinya, keluarga para korban bersuara mengonfirmasi kematian orang-orang tercinta mereka.
Dan liputan koresponden CNN Indonesia Miftah Farid ini menjadi pemenang Anugerah Jurnalistik Adi Negoro 2021 untuk kategori televisi.
Juli 2021 memang sudah berlalu.
Tapi tidak bagi sebagian keluarga yang nyawa anggota keluarganya direnggut virus COVID-19.
Kematian itu menimbulkan duka sekaligus luka.
Duka karena ditinggal mati orang terkasih, luka karena di tanggal kematian mereka, pemerintah melaporkan nol kasus kematian.
Mega Mustika, warga Tandes Surabaya ini salah satunya.
Ia kehilangan sang ayah, Sudirman, yang meninggal pada 13 Juni 2021, tepat di tanggal Pemkot Surabaya melaporkan 0 kasus kematian.
Untuk mencari kebenaran, ia memberanikan diri mencurahkan isi hatinya dalam sepucuk surat untuk Wali Kota Surabaya, Eri Cahyadi.
Saya ingin mempertanyakan kenapa dan apa alasannya kok di tanggal 13 itu tidak ada angka kematian sama
Kenapa ditutupi kematian ayah saya yang meninggal karena COVID?
Bukan hanya di Surabaya, kasus menghapus jejak mereka yang mati juga terjadi di Kota Malang.
Almarhum Suparno salah satunya.
Pensiunan Angkatan Udara ini meninggal pada 2 Juli 2000.
Pada hari itu, Pemkot Malang melaporkan tidak ada kematian karena COVID.
Sangat kayak kecewa gitu, kayak masa nggak dianggap gitu meninggal kena COVID.
Masa kayak dihapus gitu dari anu.
masa dihapus dari
Sangat kecewa sekali sih ya.
Tolong jujurlah Pemkot, berikan data yang asli, jangan ditutup-tutupi.
Ada ribuan korban COVID-19 yang diabaikan.
Tidak dicatatkan sebagai kematian COVID.
Sejumlah pihak menilai pengabaian ini adalah upaya sistematis untuk menyelamatkan muka pemerintah karena gagal mengendalikan pandemi sekaligus nyawa rakyatnya.
Saya menelusuri keberadaan keluarga korban COVID-19 yang tidak diakui ini setelah mengumpulkan sejumlah data dan dokumen sejak awal pandemi.
Baik Pemkot Malang maupun Surabaya berdalih dengan berbagai alasan.
Kalau kita sesuai saja.
Dengan regulasi yang ada.
Jadi kasus kematian yang kita laporkan sesuai yang saya sampaikan di awal tadi.
Jadi yang dilaporkan di NAR itu, Dok, ya?
Ditawari gelem di swab apa enggak? Ini apa?
Itu tentunya kan kita harus buka data.
Ya kami nggak bisa menyampaikan, oh ini di tanggal berapa, ini di tanggal berapa.
Dalam liputan ini, saya berfokus pada data Juni dan Juli 2020.
Ketika terjadi lonjakan besar jumlah kasus kematian.
Rumah sakit kolaps.
Kematian terkait COVID maupun non-COVID melonjak drastis.
Para keluarga ini berusaha menggali kembali angka-angka yang dikubur bersama anggota keluarga mereka karena COVID-19.
sembilan belas.
Tim Liputan, CNN Indonesia.